Ibu mau cendol juga, 3 bungkus.
Terus kerjaannya gimana?
Memang sih di kampung ojeknya belum banyak, Pak Haji.
Nah, itu daripada di sini saingan banyak.
Emang di kampung tukang ojeknya sedikit.
Tapi yang naik ojeknya juga.
Bawain buat si Titin.
Tapi jangan lupa.
Maksudnya tadi disuruh jual ke Titin gitu?
Lu harus nyuruh entis rajin nabung.
Kalau udah banyak.
Lu ajak dah pulang kampung.
Ya iya tuh Pak Haji, saya juga pengen tinggal barengan.
Biar tidak pusing kalau buka puasa.
Kalau juga sahur.
Gara-gara kagak ada yang masakin.
Matahari, tapi mataharinya bikin keringetan. Bau nih.
Bro, ngider yuk.
Tidur aja dah.
Saya nanti malam aja, Det, habis terawih.
Ya udah, gue jalan dulu ya.
Istri saya lagi bikin kolak.
Bapak di mana?
Oh, tunggu di situ, Pak.
Entis jemput ke situ.
Bos ke mana?
Ke warung Haji Sodik.
Mau nyari warteg, Pur.
Nunggu bukanya di warteg aja.
Lu mau traktir gue?
Ya bayar sendiri atuh.
Udah tuh, saya jalan dulu ya, Pur.
Lu kan udah di motor, Tis.
Katanya kamu mau nabung buat Lebaran.
Sama dia aja, Bang.
Ini, Neng, cendolnya buat buka.
Makasih. Sebentar ya.
Tini masuk ambil uangnya dulu ke dalam.
Nggak usah, Neng. Gratis.
Makasih ya, Bang.
Tini masuk dulu ya.
Ibu mau cendol juga, 3 bungkus.
Mak, Tati jalan dulu ya.
Salam ya buat si Titin.
Eh, Jak.
Ntar lo tanya sama si Titin.
Gimana caranya dia bisa punya rumah baru?
Mak, kan Titin punya rumah baru dibeliin emaknya.
Kalau gitu berarti lo ntar bisa beli sendiri dong.
Kenapa pala lu? Ketombean?
Ya abang, nanti keburu sore.
Kong, Bobi beli makan dulu ya.
Engkong juga mau pergi.
Soalnya tadi aku udah bilang sama ibu.
Kalau cendolnya gratis.
Tini tanya ibu dulu.
Yang ini gratis juga dah.
Tapi hari ini doang ya.
Rumahnya di mana? Di Rawalele.
Ke mana? Maaf, Bang.
Pak. Lele mau ke mana kita, Tetis? Makan di luar. Lu kagak jadi buka puasa di sini, Di?
Tis, udah aja tuh buka puasanya di sini. Emangnya Bapak nggak mau makan di luar?
Pak Haji, besok lagi aja ya. Soalnya saya diajakin makan di luar sama si Entis. Di sini juga sama.
Aja, makan di luar. Mari Pak Haji. Assalamualaikum. Salam. Bang, stop bang, bang, bang, bang, bang, stop bang.
Gimana sih? Dibilang stop dari tadi malah bengong. Maklum, saya belum sarapan dari pagi. Ya sama.
Kita teh mau makan di mana atuh?
Di warteg aja ya.
Ya, bapak mah terserah kamu aja lah.
Bapak juga nggak nolak.
Kalau kamu ngajak makannya.
Di rumah makan Padang.